Bersalah, Wi. Bisa jadi penyakit loh, Wi.
Ya udah, sekarang kalian terima dulu kunci ini.
Nanti kalau kalian sudah mendapatkan tempat tinggal yang lain,
Kembalikan lagi kunci ini sama saya.
Kalau memang kamu mau kerja di sini,
Saya nggak akan suruh pegawai lain untuk ngerecokin kamu kerja.
Tapi kamu jangan berhenti ya.
Ya udah, Pak, makasih.
Saya akan tunjukin ke Bapak kalau saya bisa bekerja dengan baik.
Mbak!
Itu ada yang ngintip.
Dasar cowok kurang ajar.
Makanya Mas, jadi laki-laki itu jangan yang nggak sopan.
Itu tuh gak baik.
Dasar saja dong.
Hidup tuh cuma sekali.
Aku kan udah bilang.
Sih?
Aman.
Enak banget.
lalu kamu gantiin insurance
Sat.
Tante sebenarnya ada yang ingin Tante tanyain sama kamu.
Ya, sebenarnya pertanyaan ini udah cukup lama mengganjal di hati Tante.
Soal apa, Tante?
Soal keributan kamu sama Andre kemarin.
Nenek kan sempet tanya sama kamu.
Kenapa kamu begitu peduli sama Dewi?
Nah, itu pertanyaan yang ada di hati Tante juga.
Dulu tante pernah tanya sama kamu.
Sekarang Tante tanya lagi.
Kamu suka sama Dewi, Sat?
Gak apa-apa jujur sama Tante.
Ular kasun main-main.
Lagi mau ngeracunin anakku.
Supaya mundur dari perusahaan.
Dan Andri bisa melaju ke atas sendirian.
Semulus-mulusnya akal bulus.
Kalau nggak lurus, nggak akan lolos dari mataku, Tanti.
Masih betah dengan pikiran jelek.
Busa tajamnya seperti sembilu.
Daripada nambah dosa.
Lebih baik saya nggak usah deket ya sama kamu.
Tadi apa katanya? Kasur busa tajamnya seperti sembilu.
Gimana tuh tidurnya? Tajem gitu.

Tahu ama. Jangan seperti sepi.
Ada apa?
Wi, ini kunci rumah untuk kalian bertiga tinggalin.
Saya tahu kok.
Kalian bertiga pasti tidak nyaman tinggal di sini.
Dan masih menyimpan rasa curiga sama saya.
Makanya saya kontrakan sebuah rumah dekat kafe saya.
Biar Dewi bisa dekat juga ke tempat pekerjaan.
Maaf, Pak. Bapak nggak perlu sampai sebaik ini.
Benar apa kata ibu, Pak.
Bapak sudah terlalu baik sama kami.
Maaf ya Pak, saya nggak mungkin nerima kunci itu.
Kami juga segera pergi dari sini ya.
Mau cari tempat tinggal.
Dewi, tolong kamu jangan keras kepala dulu.
Ya, anggap aja ini.
Ya, untuk menebus kesalahan saya sama kamu.
Apa kamu tega kalau saya terus-terusan menyimpan rasa bersalah, Wi?
Bisa jadi penyakit loh, Wi.
Ya udah, sekarang kalian terima dulu kunci ini.
Nanti kalau kalian sudah mendapatkan tempat tinggal yang lain,
Kembalikan lagi kunci ini sama saya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
terima kasih ya pak
terima kasih pak
Saya ke belakang dulu.
Masya Allah, Wi.
Alhamdulillah, ternyata rumahnya besar.
Ibu pikir kecil rumahnya.
Iya, Bu. Dewi juga nggak nyangka.
Pak Jos bisa semurah hati ini.
Alhamdulillah, Allah telah menolong kita lewat tangan Pak Jos yang sudah bertobat.
Bi, tapi Pak Jos itu bener-bener baik ya.
Kita udah mau dikontrakin rumah.
Beserta isinya lagi, Bi.
Kita masuk, Ibu. Mai.
Aku kaget setengah mati loh waktu diceritain sama mama kamu.
Kamu bener mau kerja lagi?
Ya, aku ngerasa kemarin pas aku nggak sadar aku udah ngebuang waktu banyak banget.
Dan sekarang kalau aku gitu terus, nanti malah Sitanya sedih.
Jadi sekarang aku mau ngejar ketinggalan aku.
Kan kamu udah
Ngantor di sana kan?
Udah. Terus

aku juga yakin aku juga yakin

Sekarang aku harus kerja.
rencananya sih besok

Udah bentar aja ya.
mudah bentar aja ya
yaudah ya ya aku ganti baju dulu

aku harus pergi nih ya
Aku taruh sini ya. Aku taruh sini ya. Iya. Cepetan. Cobain itunya. Iya.
Kamu udah pernah ke sini belum?
Aku juga baru kedua kali nih.
Waktu itu ada meeting sama klien.
Lumayan kok, makanannya enak.
Kamu mau makan apa?
Nggak tahu, Mas.
Aduh, gawat mereka ke sini.
Bersihin meja aja kotor.